Memperingati ulang tahunnya yang ke-100, majalah Vogue menampilkan anggota kerajaan Inggris di halaman depan mereka. Ya.
Kate Middleton menjadi wajah baru di majalah Vogue.
Istri Pangeran William, Kate Middleton, akan tampil di sampul majalah Vogue edisi bulan Juni mendatang.
Fotonya diambil oleh fotografer asal Inggris Charles Olins.
The Duchess of Cambridge itu tampil dalam balutan busana kasual.
Dua dari hasil jepretan bersama majalah Vogue akan dipamerkan di Galeri Nasional Inggris di London sampai dengan 22 Mei nanti.
Sementara itu tak mau kalah dengan sang ibu, sejumlah foto Putri Charlotte dirilis oleh Istana Kensington pada hari Minggu kemarin.
Rilis tersebut untuk memperingati ulang tahun Putri Charlotte yang pertama yang jatuh pada hari ini.
Foto-foto yang memperlihatkan tingkah lucu Putri Charlotte itu diambil oleh sang ibu, Kate Middleton, di Anmer Hall, Norfolk, Inggris.